Ini biasanya kan kalau pelanggar lalu lintas itu kan ditegur oleh petugas lewat CCTV.
Tapi sekarang ada warga yang taat peraturan pun akan diumumkan lewat pengeras suara di persimpangan jalan Kota Bandung.
Nah loh, nggak hanya diumumkan, pengendara ini pun bisa mendapatkan hadiah hingga Rp500.000.
Mendapat hadiah ketika mengendari kendaraan bermotor kini dapat dirasakan oleh warga Kota Bandung.
Hadiah berupa voucher perawatan kendaraan senilai Rp500.000.
Rencananya setiap minggu ada sekitar 10 kupon yang diberikan dengan cara pemilihan acak oleh petugas.
Program ini sebagai bentuk apresiasi terhadap pengendara yang tertib berlalu lintas.
Sebab sebelumnya hanya hukuman sosial saja yang diberikan.
Ini saya berharap agenda ini ya bisa mampu mendorong masyarakat Kota Bandung.
Masing-masing Bapak Kota Bandung yang punya kendaraan berlalu lintas ya, saya semakin disiplin.
Nantinya pengendara yang mematuhi aturan, salah satunya tetap berada di lajur dan tidak menginjak marka jalan, berkesempatan menerima hadiah.
Teknisnya, petugas akan melihat kendaraan dari ATCS melalui kamera CCTV dan terdeteksi secara otomatis kendaraan yang memiliki catatan baik.
Kemudian petugas akan mengumumkannya melalui pengeras suara di persimpangan.
Ada ya, makasih, makasih, Pak.
Di Kota Bandung terdapat sekitar 213 kamera pengawas yang dipasang. Bapak juga dapat, silakan Bapak vouchernya
Di 74 titik dari total 144 titik persimpangan. Biar orang lain kapitan.
Melalui kamera ini petugas ATCS memantau pengendara dan menegur pelanggar lalu lintas. Selamat sore, selamat datang di Simpang Pasir Kali.
Tak jarang hal-hal lucu pun kerap ditangkap kamera.
Kota Bandung menghimbau kepada teteh yang menggunakan kardigan berwarna biru.
Silahkan untuk lanjutkan menggunakan angkutan umum.
Ya, betul, Teteh, silahkan lanjutkan menggunakan angkutan umum. Teguran melalui speaker ini diharapkan bisa menjadi efek jera bagi mereka yang melanggar.
Demi kenyamanan dan keselamatan Anda dalam
Berkendara, lanjutkan menggunakan angkutan umum.
Tapi itu keren ya.
Saja cara yang kreatif pemirsa untuk bisa mengedukasi masyarakat tentang taat berlalu lintas.
Jadi ada dua mekanisme ya, reward and punishment.
Kalau punishment secara sosial tadi kan dikeraskan suaranya supaya malu.
Kan jadi merah mukanya.
Rewardnya juga ada, dapat uang Rp500.000 lumayan lah.
Praps, tapi Prabu sebagai orang Bandung nih melihat
ya bagus ya

Bagus ya.
dan juga maksudnya memang kalau bandung ini ini adalah suatu tempat yang sangat penting
terkenal sama kreativitasnya ya
Untuk hal seperti itu pun dibuat dengan cara-cara yang unik dan juga menghibur.